Lo tau sendiri kan?
Gue itu udah bener-bener kotor sekarang.
Dan sekarang gue lagi hamil.
Aja keluar lo.
Gara-gara lu masa depan Putri udah hancur, tau gak?
Masih tanya maksud gue apa?
putri hamil gara gara lo
Lu pasti mau ngejebak gua kan?
Buat apa gue ngejebak lo?
Gak ada gunanya.
Ingat ya, lu jangan pernah deketin Putri lagi.
Kalau lu sampai deketin Putri lagi, apalagi nyakitin Putri.
Mama akan punya cucu.
Apa yang harus Raja lakukan, Ma?
Mama akan punya cucu dari anak perempuan yang membuat hidup mama seperti ini.
Anak dari perempuan murahan yang membuat mama hancur.
Yang membuat keluarga kita hancur.
Aku lebih membencimu sekarang.
Aku sangat membencimu dan ibu kamu.
Tapi anak itu gak bersalah.
Aku.
Anak itu nggak bersalah.
Anak dari darah daging lu sendiri.
Kenapa kamu harus hamil, Put?
Kenapa kamu harus hamil, Put?
Gak bisa kayak gini.
Aku gak mau hamil deh.
Putri, Putri.
Aku, lihat aku, lihat aku.
Lo gak boleh nikahin gue, Dewa.
Lo tau sendiri kan?
Gue itu udah bener-bener kotor sekarang.
Gue gak bisa jadi pendamping hidup lo, Dewa.
Gue gak pantas buat lo.
Kamu boleh benci sama Raja.
Kamu jangan benci anak ini.
Anak ini gak bersalah.
Ini semua tuh gara-gara Raja.
Raja yang udah ngerusakin kehidupan.
Aku.
aku bener bener gak bisa

Tidak.
Gue akan kirim langsung ke Bos.
Lo gak boleh nikahin gue, Dewa.
Lo tau kan sekarang kondisi gue kayak gimana?
Gue itu bukan wanita yang dulu lagi.
Bukan Putri yang dulu.
Aku tuh udah bener-bener kotor, Dewa.
Dan sekarang aku hamil.
Aku gak pantas buat jadi pendamping hidup kamu.
Dewa mau nikahi Putri?
Ngapain juga dia harus tanggung jawab sama kehamilan Putri?
Aku gak akan membiarkan hal ini terjadi sama anakku.
Sebelumnya kedatangan Om ke sini sama Tante, sama juga sama Clara.
Gak ngasih tahu kamu dulu sebelumnya.
Ada apa ya?
Kita sudah pikirkan baik-baik.
kamu dah yang bicara
Ngelihat kalau hubungan kamu sama Clara udah semakin serius.
Jadi om sama tante berniat untuk mempercepat pernikahan kalian berdua.
Iya, aku juga setuju sama apa yang kata mama sama papa bilang.
Aku pingin pernikahan kita dipercepat. Tapi Om. Kamu yang
Raja. Bangun kamu. Om, maaf. Om siapa ya? Ada apa ini? Diam.
Tanggung jawab. Kamu kan?
Kenapa?
Dia anak yang dikandung sama Putri.
Biar sekarang semua udah tahu semuanya.
Kamu yang udah merkosa Putri.
Sampai dia hamil.
Raja tuh cuma difitnah doang, Papa.
Dia gak pernah ngelakuin itu semua, Pak.
Putri sengaja ngelakuin ini semua.
Putri sengaja fitnah Raja.
Putri itu sengaja melakukan.